Dalam konvers di Kejaksaan Agung, ahli lingkungan IPB Bambang Heru Saharjo memaparkan nilai kerugian lingkungan sebesar Rp271 triliun.
Terdiri dari kerugian ekologis, ekonomi lingkungan, dan pemulihan lingkungan.
Pihaknya menggunakan citra satelit untuk merekonstruksi kerusakan lingkungan akibat tambang timah sejak 2015 hingga 2019.
Bagaimana caranya kami merekonstruksi kejadian itu untuk memastikan bahwa memang terjadi perusakan itu.
Jadi kami menggunakan citra satelit sehingga kami tahu pergerakan di tahun itu.
Jadi kami buat seri, misalnya di 2015 itu di mana saja mereka melakukan aktivitas itu.
Kemudian di 2016, di 2017, 2018.
Dan sehingga tidak ada istilah potential loss.
Itu adalah betul-betul total loss.
Nah, sehingga berdasarkan itulah kemudian kami menghitung kerugian seperti yang teman-teman ketahui tadi.
Jadi ada apa namanya ini ecological disturbance, terganggu ya.
Kemudian yang kedua adalah environmental.
Dan yang ketiga itu adalah pemulihan yang harus dilakukan.
Sebelumnya Kejaksaan Agung menetapkan mantan Dirjen Minerba Kementerian ESDM.
Bambang Gatot Ariono sebagai tersangka.
Kejagung menyebut penetapan dilakukan dalam kapasitasnya sebagai Dirjen Minerba tahun 2018.
Di mana Bambang diduga secara sengaja mengubah dokumen rencana kerja dan anggaran biaya.
Beliau ditetapkan dalam kapasitas sebagai Direktur Jenderal Minerba Kementerian ESDM.
Periode 2015 sampai dengan 2020.
Pada periode tahun 2018-2019 yang bersangkutan secara melawan hukum.
Telah merubah RKAB tahun 2000.
Yang semula 30 ditetapkan.
30.217 metrik ton.
Dirubah dengan mengabaikan prosedur yang benar.
Selain menetapkan mantan Dirjen Minerba Kementerian ESDM,
Bambang Gatot Ariono sebagai tersangka baru.
Kejaksaan Agung menyebut kerugian negara dari kasus korupsi PT Timah ini.
Mencapai 300 triliun rupiah.
Informasi selengkapnya kita tanyakan ke jurnalis Kompas TV,
Triksi Valencia dari Gedung Kejaksaan Agung.
Triksi, ini kan total tersangka dan penghitungan ini kini mencapai 300 triliun rupiah.
Untuk tersangka sendiri berapa sampai dengan sekarang?
Ya, Audrey, dengan adanya penambahan satu orang tersangka.
Yakni mantan Dirjen Minerba Kementerian SDM.
Yakni adalah Bambang Gatot Aryono.
Berarti sudah ada 22 tersangka dalam kasus utama.
Ditambah dengan satu tersangka yakni perintangan penyidikan.
22 tersangka utama dalam kasus tersebut.
Ada juga kasus yang juga sedang diusut.
Yang disampaikan tadi ada 4 orang tersangka.
Yang sudah disampaikan pada saat press conference, Audrey.
Nah, kalau misalnya saat ini memang kami sedang menanti.
Bambang Gatot Aryono selaku Dirjen Minerba Kementerian SDM.
Periode 2015 sampai 2022 selesai diperiksa dan akan dibawa.
Nanti akan disampaikan langsung oleh.
Jampidsus Kejagung Kuntadi.
Termasuk juga secara detail terkait dengan keterlibatan dari.
Mantan Dirjen Minerba Kementerian SDM ini.
Nah, kalau misalnya kita berbicara tentang kerugian yang sudah dihitung.
Ini terbagi menjadi beberapa bagian.
Kalau tadi sudah disampaikan ada kerugian lingkungan sebesar Rp271,1 triliun.
Ada kerugian atas kerjasama PT Timah Tbk.
Dengan smelter swasta sebesar Rp2,285 triliun.
Dan juga kerugian atas pembayaran biji timah kepada mitra PT Timah Tbk.
Sebesar Rp26,649 triliun.
Itu yang masuk dalam rincian Rp300 triliun.
Yang nantinya juga akan masuk dalam dakwaan kepada para tersangka.
Yang di mana tadi disampaikan bahwa berkas ini juga sudah hampir rampung.
Dan juga nanti akan masuk ke pelimpahan ataupun juga ke tahap selanjutnya.
Terkait dengan saksi yang disampaikan tadi juga sudah ada 200 saksi yang dilakukan pemeriksaan.
Di mana hari ini ada 4 orang saksi yang diperiksa.
Satu orang yang juga sudah ditetapkan sebagai tersangka yakni Bambang Gatot Aryono.
Ataupun juga di antaranya adalah dua orang dari Komisaris Utama PT Sariwiguna Bina Santosa.
Nah, kalau kita melihat dari Dirjen Minerba SDM pada periode 2015 sampai 2020.
Yang diketahui adalah mengubah kuota timah yang naik sampai 100.
Dari yang seharusnya 30.217 metrik ton sampai ke 68.300 metrik ton.
Ini berkaitan juga dengan dua PLT Kepala Dinas ESDM di Bangka Belitung.
Yang juga sudah ditetapkan sebagai tersangka terlebih dahulu.
Audrey masih terus melakukan pengembangan, pencarian, dan juga penelusuran bukan hanya dari kasus utama.
Pertambangan PT Timah tahun 2015 sampai 2020.
Tapi juga terkait dengan TPPU yang juga masih dilakukan pemeriksaan.
Dari beberapa saksi atau dalam kaitannya adalah keluarga-keluarga yang sudah ditetapkan sebagai tersangka sampai saat ini.
Kalau misalnya kita melihat juga kemarin, Audrey, sebenarnya juga ada pemeriksaan lagi terhadap keluarga dari.
Maksud kami ada pemeriksaan juga dari asisten pribadi Sandra Dewi.
Ini menyangkut terkait dengan TPPU karena memang dari pihak kejaksaan.
Masih ingin mendalami seperti apa harta.
Pemisahan harta antara Sandra Dewi dan juga Harvey Moy yang juga sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Maka dari itu, Audrey, masih ada lagi kemungkinan-kemungkinan untuk penetapan tersangka.
Maupun juga bukti-bukti baru yang nanti akan disampaikan dari pemeriksaan Kejagung.
Tidak menutup kemungkinan dalam kasus korupsi PT Timah akan ada penambahan tersangka baru.
Karena juga sedang diselidiki dari tindak pidana pencucian uangnya.
Terima kasih, Triksi Valencia melaporkan dari Gedung Kejaksaan Agung.
Sementara itu, Saudara, Kejaksaan Agung Republik Indonesia membenarkan kejadian penguntitan.
Terhadap Jaksa Agung Muda Bidang Tindak Pidana Khusus Febri Ardiansyah.
Oleh anggota Densus 88 anti teror Polri.
Jampidsus Kejagung menyebut saat ini kasus penguntitan ditangani langsung Jaksa Agung secara institusi.
Jampidsus Kejagung Febri Ardiansyah menyebut kasus penguntitan telah diambil alih oleh Jaksa Agung.
Apa tadi istilah kuntit menguntit atau intip mengintip, ya. Ini sudah diambil alih oleh.
Karena ini juga sudah menjadi.
Sehingga ini harus secara resmi.
Nanti setelah ini selesai.
Silahkan ditanya langsung kepada.
Kita geser dulu ke belakang. Ya.
Termasuk juga tadi yang lapor melapor.
Karena Jampidsus muncul di sini ada Dirdik,
Ada Dirtut untuk menjawab.